Dan aturan pemerintah yang mewajibkan masyarakat untuk mendaftarkan nomor telepon prabayar sesuai dengan nomor induk kependudukan dan nomor kartu keluarga sepertinya menimbulkan polemik baru.
Ya, beberapa pemilik nomor telepon seluler prabayar mengaku bahwa data kependudukannya tersebut digunakan untuk mendaftarkan nomor telepon seluler yang bukan miliknya.
Tenggat waktu pendaftaran nomor induk kependudukan dan nomor kartu keluarga bagi pengguna kartu telepon prabayar sudah lewat pada tanggal 28 Februari 2018 kemarin.
Kekhawatiran masyarakat akan adanya penyalahgunaan data kependudukan milik mereka tampaknya benar-benar terjadi.
Di beberapa tempat di Indonesia muncul beberapa laporan masyarakat bahwa data kependudukannya digunakan untuk mendaftarkan nomor telepon yang bukan milik mereka.
Menanggapi kejadian itu, Menteri Komunikasi dan Informasi Rudiantara menyatakan bahwa masyarakat bisa meminta operator penyedia jasa seluler untuk menghapus nomor telepon yang bukan milik mereka.
Saya ditanya, kok data bocor?
Bisnis prabayar. Bocornya di mana?
Karena prosesnya dari pelanggan diminta menyampaikan NIK dan kartu keluarga.
Kepada operator, operator yang meneruskan kepada Dukcapil, dicek di Dukcapil, diverifikasi benar atau tidak.
Datanya tidak ada di Kominfo, apa yang bocor, datanya aja nggak ada.
Nah, terus kenapa terjadi?
Nah, sekarang sedang ditelusuri, kemungkinannya adalah yang ngambil dari mana-mana, diulang-ulang, dipakai sama orang.
Semua pelanggan bisa ngecek masing-masing operator, ada fitur cek.
NIK saya, KK saya dipakai berapa kali?
Kalau lebih dari satu kali, datengin operatornya.
Yang benar yang mana? Ini kan punya saya.
Coba hapus yang itu, delete yang hapus itu.